Kementerian Pertahanan resmi menyerahkan operasionalisasi C-130J Super Hercules kepada TNI Angkatan Udara pada Selasa.
Super Hercules adalah pesawat ketiga dari 5 unit yang dipesan oleh Kementerian Pertahanan.
Pesawat Super Hercules yang pertama tiba di tanah air pada Maret lalu yang disusul pesawat kedua pada Juni.
Sementara itu pesawat ketiga telah mendarat pada Rabu pekan lalu dan Selasa pagi diserah terimakan oleh Kementerian Pertahanan.
Dua pesawat lain diharapkan akan tiba pada Oktober nanti dan Januari tahun depan.
Kementerian Pertahanan pun berjanji akan mengganti semua Hercules tua yang dimiliki TNI Angkatan Udara saat ini.
Diketahui TNI Angkatan Udara memiliki 3 skuadron angkut yang terdiri atas pesawat Hercules, tetapi sebagian besar berusia tua.
Kita akan terus, sekali lagi saya sampaikan tadi di depan bahwa kita akan terus memperkuat.
Nah, karena memang sementara kita baru ada anggaran untuk 5, tapi ke depannya kita akan mengganti ya semua alutsista kita yang sudah obsolete, yang sudah usang dengan alutsista yang baru.